Nanti kalian pada mau main ke rumah gue kan?
Maaf, saya dapat perintah dari Pak Wiryo untuk menjemput anaknya.
Disuruh Pak Wiro jemput anaknya.
Iya. Siapa di antara kalian bertiga anaknya Pak Wiryo?

ya siapa diantara kalian bertiga anaknya pak wirjo
ya siapa diantara kalian bertiga anaknya pak wirjo
Mas, sudah pulang, Mas?
Sudah. Luki juga baru saja mengambil pakaiannya.
Sepertinya belum lama, Mai.
Tadi aku telepon kamu, kamu nggak mau angkat.
Maaf, Mas, tadi saya ketiduran.
Nggak tahu, hari ini saya capek sekali.
Memangnya ada apa sih, Mas?
Tidak ada apa-apa.
Aku hanya khawatir Luki terlibat.
Dugaanku bukan Luki yang membunuh.
Siapa yang dibunuh Mas Luki?
Tapi dia hanya membuang mayat korban.
Mayat yang ditemuin polisi yang saya bilang ke Mas itu?
Jangan kamu.
Udah capek gue ngejar lu.
Anissa sekarang sudah ada di tangan saya.
Selanjutnya, bagaimana dengan imbalan yang harus saya terima?
Sesuai dengan perjanjian saya dengan Pak.
Kalau Anda bikin kesepakatan dengan Baron,
Berarti Anda minta uangnya dengan Baron, bukan dengan saya.
Tapi kan Anda orang yang berada di belakang Baron.
Kalau Anda tidak menepati janji yang sudah saya bikin dengan Baron.
Yang sudah Anda bunuh. Saya akan cari Anda.
Dan setelah itu, saya akan bikin susah hidup Anda.
Atau saya habisin Anda sekalian.
Habisi Tio sekarang.
Eh, lu dengar ya? Gua
Mau keluar sebentar.
Dan lo jangan coba-coba melarikan diri.
Bram, lu tahu Baron udah mati?
Sudah 2 hari yang lalu, Bram. Dia mati dibunuh.
Lu tau nggak kira-kira siapa yang bunuh Baron?
Terakhir kali gue lihat dia sedang berbicara sama si.
Ya, aku nggak tahu juga sih. Aku pikir tapi itu bosnya Baron lah.
Tapi mana mungkin sih si Wiryo itu bunuh Baron? Nggak mungkin lah.
Bram, kemungkinan itu selalu ada.
Di mana gua bisa temuin Wiryo?
Kalau tempat tinggalnya sih gue nggak tahu.
Oke, gak masalah.
Lo bisa anterin gue ke sana sekarang?
Lebaran nanti kalian pada mau main ke rumah gue kan?
Ya pastilah.
Maaf, saya dapat perintah dari Pak Wiryo untuk menjemput anaknya.
Disuruh Pak Wiro jemput anaknya.
Iya. Siapa di antara kalian bertiga anaknya Pak Wiryo?
Dasar bajingan kamu.
Aku gak akan diam sebelum kamu ngelepasin aku.
Rupanya gue harus sumpal mulut lu biar lu bisa.

ini cukup comel pak
Bagaimana Pak Wiryo?
Jadi kamu sudah tahu?
Nikmati saja hidup kamu sekarang ini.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
Siapa yang akan lenyap lebih dulu?
Ini satu bukti.
Siapa yang akan lenyap?
Kamu sekarang ini.
Satu permainan yang sangat menarik.
Permainan sudah lama berlangsung, Bu.
Sekarang tinggal kita buktikan.
Siapa yang bisa mencapai finish lebih dulu.
Itu yang harus kita buktikan.
Saskia ada di tangan Tio.
Cepat temukan Tio.
Ada apa sih? Kok
Sepertinya tegang sekali.
Dadah.
gak ada apa